Perundingan antara Rusia dan Ukraina di Turki menghasilkan sejumlah titik temu.
Di antaranya Ukraina setuju menjadi negara netral.
Sementara Rusia setuju menghentikan aksi militernya sementara di kawasan Kiev dan Chernihiv.
Selain itu, terbuka pula pilihan untuk pertemuan antara Presiden Ukraina dan Rusia.
Namun demikian, belum bisa dipastikan kapan perang akan berakhir.
Dari tiga tuntutan utama Rusia dalam mengawali aksi militernya, beberapa poin masih belum jelas.
Menurut Duta Besar Rusia untuk Indonesia, sasaran demilitarisasi Ukraina sudah hampir tercapai.
Di mana Angkatan Udara dan Angkatan Laut Ukraina diklaim telah punah.
Namun sasaran denazifikasi tidak jelas kapan akan berakhir.
dapat dikaitkan dengan berbicara
When we achieve our targets of demilitarization and denazification.
And whether it will be.
Achieved by talks, diplomatic means, and we are doing that, or it will be.
Dengan adanya kemajuan perundingan, komunitas internasional bisa mengambil langkah kemanusiaan bagi para korban sipil.
Selain itu, PBB juga mengambil langkah untuk melakukan penyelidikan terkait penyebab konflik.
Yang kedua, mempercepat bukan hanya komunitas internasional.
Tapi PBB sendiri bersidang untuk.
Ini dua negara ini masuk nih. Ini the real problemnya apa?
Karena nggak akan mungkin ini terjadi kalau nggak lihat perbuatan ke belakang.
Ini siapa belain siapa dan siapa yang salah, nanti tribunalnya di UN.
Sebelumnya, perundingan Rusia-Ukraina telah berlangsung beberapa kali di Belarusia atau melalui daring.
Namun pertemuan-pertemuan itu masih gagal menghentikan perang yang masih berlangsung.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.